Hingga Kamis pagi, upaya pemadaman titik api di hutan lindung Gunung Lawu, Kabupaten Karanganyar masih berlangsung.
Petugas BPBD mendatangkan helikopter waterbom untuk melakukan pemadaman di sejumlah titik api yang sulit dijangkau oleh para relawan. Udah ketok iki lho.
Rencananya heli waterbomb tersebut akan memadamkan titik api yang berada di Argo Tiling.
Kabut tebal masih menyelimuti bagian barat lereng Gunung Lawu, sehingga heli pembawa air sulit mencapai lokasi titik api.
Kan tadi sudah terbang di atas.
Oh, diutamakan itu maksudnya penggunaan waterbombing.
Ya, penggunaannya yang pertama kali di kita. Besok pagi ke sana. Nanti pokoknya Pak Kalaknya apresiasi sekali untuk semuanya fokus ke kita.
Sekitar 300 petugas gabungan dari TNI Polri, BPBD,
Dan relawan terus melakukan upaya pemadaman secara manual.
Petugas juga melakukan penyekatan semak belukar dan titik api.
Hingga hari Kamis, luas wilayah hutan yang terbakar menjadi 60 hektar dari yang sebelumnya 20 hektar pada Selasa kemarin.
Koordinat coba kita petakan, nanti kita hitung jumlahnya berapa. Ini sementara 60.
Tambah lagi, Pak. Tambah luas banget, Pak.
tambah luas banget
dari dua puluh kemarin
Itu di wilayahnya mana aja, Pak? Iya Pak, Petanya Pak. Wilayahnya Hargo Purso.
2A1.
Kebakaran hutan di area hutan Gunung Lawu, Karanganyar ini berlangsung sejak Sabtu pekan lalu.
Pemkab Karanganyar sudah menetapkan status tanggap darurat.
Budi Harjo Kusumo, Karanganyar, Jawa Tengah.